Hingga Selasa, ada 127 narapidana Lapas Kelas 1 Surabaya di Porong Sidoarjo.
Yang bersedia menjadi relawan uji klinik fase kedua vaksin merah putih.
Awalnya, pihak lapas telah menyiapkan sekitar 200 orang narapidana.
Mereka memenuhi persyaratan utama, yaitu belum pernah divaksin.
Berusia di atas 18 tahun dan sehat.
Namun, ada juga persyaratan tambahan yang ditetapkan pihak lapas.
Yaitu memiliki sisa hukuman di atas 1 tahun penjara.
Untuk memudahkan proses evaluasi serta bukan merupakan warga negara asing.
Para relawan pun telah mendapatkan sosialisasi.
Nantinya, sebelum disuntik, mereka harus melalui proses screening.
Tetap kita melakukan pemantauan secara rutin dan intens.
Di samping vaksin merah putih sendiri juga melakukan hal itu.
Seperti kita lihat di skedulnya itu sesudah.
Sebelum pemberian vaksin mereka melakukan screening.
Yang cukup banyak, mulai dari rekaman jantung.
Yang memenuhi syarat screening baru dilakukan vaksin dosis pertama.
Sesudah vaksin dosis pertama pun mereka melakukan pemantauan.
Dan pemeriksaan laborat sampai 3 kali itu.
Salah satu narapidana yang bersedia menjadi relawan.
Telah mengisi surat pernyataan persetujuan.
Tak ada rasa takut yang menyelimuti.
Ya gak apa-apa, saya optimis, optimis saja.
Karena saya anak bangsa Indonesia.
saya anak bangsa indonesia
Pihak lapas menyatakan tak ada iming-iming seperti remisi.
Tak ada pula paksaan bagi para narapidana.
Kami tidak memberikan iming-iming.
Tetapi kita meminta mereka.
Bahwa ini adalah sukarela.
Sukarela kepada mereka tanpa paksaan, ikhlas.
Karena untuk negara.
Dan mereka mau.
Mau menjadi sukarelawan.
Dan mereka mengerti bahwa vaksin ini.
Untuk bangsa dan negara.
Pada fase kedua uji klinik,
Tim peneliti vaksin merah putih membutuhkan 405 orang subjek.
Dengan fokus utama evaluasi kemampuan vaksin.
Meningkatkan kekebalan tubuh.
Uji rencananya akan dilakukan pada akhir Maret.
Sebelumnya, tim peneliti telah memulai uji klinik fase pertama.
Pada 8 Februari 2022.
Orang relawan pun telah dilakukan penyuntikan kedua.
Interval penyuntikan pertama dan kedua adalah 28 hari.
Kami juga sudah mengevaluasi 7 hari setelah suntikan kedua.
Dan minggu ini kita melakukan analisis untuk kekebalan.
Jadi seluruh subjek dipanggil datang kembali minggu ini.
Untuk pemeriksaan kekebalan.
Hari dari suntikan yang kedua.
Mereka nanti setelah minggu ini akan datang kembali.
2 minggu dari sekarang.
Berarti 1 bulan dari suntikan kedua.
Kalau dari injeksinya menurut saya dalam batas-batas.
Yang sudah kita prediksi sebelumnya ya.
Jadi tidak ada sesuatu yang luar biasa.
Tim peneliti cukup kesulitan mencari relawan yang belum pernah divaksin.
Pasalnya, 194 juta lebih orang Indonesia sudah menerima vaksinasi dosis pertama.
Penelitian ini membutuhkan maksimal sekitar 10.000 orang subyek.
Dan tim akan terus mengupayakan.
Kanza Tamarindora, Heru Sudarmanto, Sidoarjo, Jawa Timur.